Usai melakukan rapat tertutup bersama para pemimpin negara anggota G20 di Nusa Dua Bali.
Presiden RI Joko Widodo menjamu makan siang para delegasi yang hadir.
Uniknya Presiden Jokowi sendirilah yang menyopiri para tamu tersebut menuju tempat makan.
Lokasi jamuan makan siang berada di Bambu Dom yang terletak di halaman belakang di Apurva Kempinski, Bali.
Presiden menaiki golf car atau mobil golf menuju tempat makan tersebut bersama para rombongan.
Mereka adalah Direktur Pelaksana IMF Kristalina Georgieva, Sekretaris Jenderal OECD Matthias Cormann, dan Presiden ISDB Muhammad Sulaiman Al-Jasser.
Setibanya di ruang jamuan makan, Presiden Jokowi tampak mengobrol santai dengan para delegasi yang sudah tiba lebih awal.
Mereka tampak lebih santai, tidak memakai jas.
Hanya mengenakan kemeja serta baju khas negara masing-masing.